Tadi kayaknya ada yang ngebel.
Kamu ngapain ke sini?
Ya iyalah Boy, aku tahu kamu mau ketemu sama Reva.
Duh, gue izinin gak ya?
Semuanya cuma bakal jadi angan-angan karena.
Kayaknya gue harus nemuin Reva deh.
Gue harus bikin dia optimis sama hubungan gue sama dia.
Kamu lagi ada masalah ya sama Reva?
Iya sih, sedikit.
Boy, kalau misalnya emang gara-gara aku mau jelasin kok ke Reva.
Gak usah, Clara.
Tapi makasih ya.
Soalnya sekarang kan aku mau ke rumah dia.
Dan aku mau jelasin semuanya ke dia masalah ini.
Kalau gitu aku doain semoga semuanya baik-baik aja.
Beb, beb, beb, beb, beb.
Kamu jangan marah terus dong.
Maksud aku bilang Clara cantik itu maksudnya ya cantik buat ukuran kayak si Baon itu maksudnya.
Beb, beb, beb.
Enggak, beneran kok, aku serius.
Bagi aku itu bidadari paling cantik di dunia itu kamu, Bebep.
Kamu itu cantiknya ngalahin Clara.
Jangankan Clara, Katy Perry aja kalah cantik sama kamu.
Beneran, Bebep.
Tapi kamu jangan bilang Clara cantik lagi depan aku ya. Iya.
Jadi Beb, kita balik lagi ke kosan Haikal.
Kayaknya kita enaknya beli makanan dulu gitu ya.
Buat Haikal sama teman-teman yang lain.
Jadi kita beli makanan dulu yuk. Yuk.
Ada masalah apa sih?
Hah? Gue punya masalah sama kalian emang.
Ini apa maksudnya semua? Ha?
Gue cuma disuruh Alek, Bang, untuk bikin abang cedera.
Sekarang lo ikut berdua.
Boy ada di bawah.
Udah, Bi, suruh dia pulang aja.
Bukan nyariin Bi Surti.
Bi, aku cuma minta.
Bibi gak usah ngajak aku berdiskusi.
Atau argumen apa apa deh.
Bibi bilang aja akunya capek.
Kayak lagi tidur atau sakit, terserah Bibi pokoknya.
Ih, si Non Repa teh.
Kunaon ayeuna teh?
Kok jadi gitu kan sama si Mas Boy?
Biasanya juga nggak begitu.
Bi, aku minta Bibi ke bawah sekarang.
Terus bilang sama Boy, akunya gak bisa ditemuin.
Supaya dia cepetan pulang.
Ya udah kalau gitu teh Surti teh ke bawah lagi ya.
Yaudah ya, Non.
Bisa marah Non.
Tadi kayaknya ada yang ngebel.
Kamu ngapain ke sini?
Ya, aku mau nemuin Reva.
Aku tahu kamu mau ketemu sama Reva.
Tapi kalau gak gue izinin.
Kelihatan banget kalau misalkan gue galak di depannya Boy.
Aku panggilin Reva ya sebentar.
Udah tidur, kasihan kalau dibangunin mah. Oh.
Udah deh, gak usah dibangunin, Bi.
Makasih ya, kalau gitu saya pamit.
Oh ya udah, hati-hati ya, Boy. Iya, Dan.
Kayaknya si Bibi alasan doang deh.
Pasti sebenarnya Reva gak mau ketemu sama gue.
Aduh, si Den Boy teh kasihan amat ganteng-ganteng dicuekin.
Eh, lo dengar baik-baik.
Kalau dia sama lo, dia juga bakalan cuekin lo. Masuk. Masuk, nyomud.
Masuk.
Tapi yang gue heranin ya.
Kenapa tiba-tiba Reva gak mau ketemu sama Boy?
Atau jangan-jangan Reva udah nurutin apa mau papinya.
Anak yang baik.
Gue gak suka cara lu kayak gini.
Gue ini petarung sejati.
Bukan pecundang kayak lo.
Ini di luar kekuasaan gue.
Gue gak tahu apa-apa.
Tapi gue jamin, ini nggak akan terjadi lagi.
Lo keluar sana.
Gue juga gak bakal ngasih tau lo.
Kepo banget sih jadi orang.
Gak perlu khawatir.
Sebentar lagi gue keluar kok.
Lo semakin hari semakin pintar, semakin nurut sama papi lo.
Bagus kalau begitu.
Lo gak perlu khawatir.
Gue bakal cariin cowok.
Yang lebih cakep.
wah lo tuh kenapa
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu
gue gak tahu